Sebuah stand makanan yang berada di food court lantai 3 Royal Plaza Surabaya Minggu malam terbakar.
Akibatnya ratusan pengunjung panik dan berhamburan keluar menyelamatkan diri.
Sementara seorang gadis terpaksa dibopong petugas karena terjatuh akibat berdesak-desakan.
Seperti inilah kepanikan pengunjung Mall Royal Plaza Surabaya.
Sesaat setelah mereka mengetahui kebakaran yang menghanguskan sebuah stand makanan di food court.
Lantai 3, Minggu malam.
Pengunjung terlihat panik dan berhamburan keluar berusaha menyelamatkan diri dari kobaran api.
Kepanikan semakin menjadi karena pengunjung mal lainnya juga ikut berlarian keluar mal.
Beberapa di antaranya bahkan ada yang sampai terjatuh hingga kakinya terkilir karena berdesak-desakan.
Peristiwa kebakaran ini terjadi sekitar pukul 6 sore.
Sebuah stand makanan mie bledek milik Pak Bejo tiba-tiba terbakar.
Dan mengeluarkan asap tebal.
mengeluarkan asap tebal
Sumber api diduga dari kompor yang meledak lantaran selang gas kompor terlepas.
Api kemudian menyambar peralatan dapur hingga menghanguskan seluruh isi stand makanan.
Ada kebakaran.
Kebakarannya gimana ceritanya kok bisa lari-lari?
Katanya sih gitu, ada kompor listrik yang meledak.
Beruntung dalam kejadian itu.
Alarm sprinkle atau tanda kebakaran.
Berfungsi mengeluarkan air.
Sehingga tidak menjalar ke stand makanan lainnya.
Untuk memastikan api benar-benar padam.
Dua mobil damkar didatangkan ke lokasi kebakaran.
Mobil ambulans juga disiapkan.
Untuk membantu mengevakuasi pengunjung mal yang terluka.
Akibat kejadian ini,
Kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.